Jakarta akan menjadi tuan rumah Asian Para Games 2018 atau pesta olahraga terbesar bagi atlet penyandang disabilitas se-Asia mulai tanggal 6 hingga 13 Oktober mendatang.
Menyambut event tersebut, pertanyaan yang muncul adalah sudah cukup ramahkah transportasi umum di Jakarta dan fasilitas di kawasan Gelora Bung Karno, terutama bagi penyandang disabilitas.
Informasi ini sekaligus akan menutup CNN Indonesia Sports malam hari ini. Dan jangan lewatkan tayangan menarik kami lainnya melalui Transvision ataupun UCTV.
Saya Anita Mai pamit undur diri, selamat beristirahat, selamat malam, dan salam sports. Nah, ini mau ada gap gini.
Bagi Eci Pramitasari, menyaksikan kemeriahan ASEAN Para Games 2018 di Jakarta adalah salah satu hal yang ditunggu-tunggu.
Sebagai penyandang disabilitas, wanita berusia 27 tahun ini juga terlibat sebagai sukarelawan di ASEAN Para Games kali ini.
Tapi untuk melakukan aktivitasnya selama ini, Eci hampir tidak pernah menggunakan transportasi umum di Jakarta.
Transportasi umum jarang banget, bahkan hampir nggak pernah.
Banyak transportasi umum di Jakarta yang katanya bahkan ibu kota di Indonesia gitu kan, itu nggak ramah untuk aksesibilitas untuk pengguna kursi rodanya.
Tapi kan ini kan kita mau jadi tuan rumah ASEAN Para Games sih, Mbak. Ini pestanya penyandang disabilitas, Mbak. Ini.
Ceritanya Mbak Eci nih kalau mau nonton ke Senayan nih, ke GBK, kira-kira Mbak Eci berani nggak nyobain transportasi umum di Jakarta ini?
Mau nyobain sih, walaupun sebenarnya ada sedikit kekhawatiran tadi itu.
Salah satu moda transportasi umum yang paling memungkinkan untuk diakses pengguna kursi roda adalah bus Transjakarta.
Namun dari tempat tinggal Eci di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan, Eci harus memesan taksi online terlebih dahulu untuk menuju ke halte bus Transjakarta di kawasan Ragunan.
Akses masuk halte bus Transjakarta di Ragunan menjadi kendala pertama yang kami temui.
Jadi untuk menuju Transjakarta haltenya aja ada barrier seperti ini untuk pengguna kursi roda nggak bisa masuk ya, Mbak ya? Oh.
Berarti salah satunya jalan diangkat berarti, Mbak ya?
Bener, harus diangkat mau nggak mau.
boleh tolong bantuin nggak mbak
Hati-hati ya.
Terima kasih, Bapak.
Dari Ragunan, kami harus ke halte Karet dan berpindah bus untuk menuju ke Gelora Bung Karno.
Nah, ini.
Depan sini sini.
Kondisi di dalam bus Transjakarta sebenarnya sudah cukup nyaman.
Bagi penyandang disabilitas, khususnya pengguna kursi roda.
Kursi khusus telah disediakan.
Petugas bus Transjakarta pun cukup membantu.
Kalau disabilitas tuh kalau ada akses sih kita mau aja, Mas, naik transportasi umum ya. Yang jadi kendala tuh.
Karena aksesnya aja yang selama ini masih kurang.
Kayak gitu. Sebenarnya kita excited banget lah untuk
Naik transportasi umum kita juga kan kita sama dengan non disabilitas.
Kita pengen keluar.
Kita pengen punya aktivitas di luar juga sama gitu kan. Dan ya itu, kita terkendala selama ini transportasinya yang kurang ramah untuk kita kayak.
Dengan kondisi transportasi umum seperti ini, agak sulit bagi Eci untuk berpergian seorang diri.
Aku paling butuh bantuan sih Mas, aku nggak bisa sendiri sih kalau ramnya model kayak gini.
Terlalu tinggi nih.
Terlalu curam.
Bagaimana Mbak seharusnya?
Standarnya untuk ram itu 5 derajat sih kemiringannya seharusnya.
Kalau ini berapa ya? Kemungkinan sih bisa kebalik ke belakang atau mundur kalau misalnya dia nggak kuat.
Sampai di kawasan Gelora Bung Karno, fasilitas dan aksesibilitas yang disediakan sebenarnya sudah jauh lebih baik.
Ngeliat ada rem khusus untuk kursi roda.
Perjalanan dari Ragunan menuju GBK menggunakan transportasi umum kami tempuh dalam waktu kurang lebih 1 jam.
Beberapa hal memang masih harus diperbaiki.
Event ASEAN Para Games 2018 seharusnya bisa menjadi momentum untuk membangun kesadaran pentingnya kesetaraan hak bagi para penyandang disabilitas di Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.